Ya, Polresta Solo berkoordinasi dengan Polres Sukoharjo untuk mempercepat proses rekonstruksi terkait kasus penemuan sejumlah potongan tubuh manusia di wilayah Solo dan Sukoharjo.
Hingga kini pihak kepolisian terus melakukan penyisiran guna mencari potongan tubuh lainnya untuk bisa segera mengungkap kasus ini.
Dan sore hari ini telah bergabung bersama kami Kepala Kepolisian Resort Sukoharjo AKBP Sigit. Selamat sore, Pak Sigit.
Selamat sore, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, untuk update sore hari ini sudah berapa bagian atau potongan tubuh yang berhasil dikumpulkan dalam kasus penemuan ini, Pak?
Saat ini saya sampaikan ada 5, tadi jam 3 tadi jam 15 itu ada 5.
Yang tiga dari Sukoharjo, yaitu tangan kiri di wilayah Sukoharjo, terus kemudian betis kiri juga di wilayah Sukoharjo.
Dan kemudian yang ketiga itu.
Badan. Itu di wilayah Sukoharjo.
Namun setelah sore, habis maghrib juga ditemukan kembali itu kepala kebetulan ditemukan di wilayah Surakarta.
Terus kemudian setelah itu kita tetap melaksanakan penyisiran kolaborasi dengan TNI, Polri, Pak Camat, Pak Kapolsek, dan Pak Danramil.
Dan Babinsa dengan Babin Kamtibmas menyisir.
Dari kemarin sudah bekerja, Mbak, sampai tadi pagi sampai sore ini juga masih berada di lapangan.
Dan terakhir ini juga tadi pagi pukul 6.30 itu ditemukan kembali di wilayah Serengan, yaitu tangan kanan, Mbak.
Tadi ada lima potongan.
Dan kemudian semua potongan-potongan.
Yang ditemukan di wilayah Sukoharjo dan Surakarta kita jadiin satu di Rumah Sakit Moewardi Solo.
Baik Pak, artinya ya 5 ya Pak yang sudah ditemukan.
Anda sebutkan tadi ada beberapa lokasi di Sukoharjo dan juga Sragen terakhir ya Pak ya.
Surakarta ya Pak ya.
Sampaikan juga Mbak, tadi baru saja ini nggak sampai setengah jam atau 20.
Menit ada informasi lagi.
Dan dari Bapak Kapolres Solo dengan Kasareskrim Solo, beserta Kapolsek, kita selalu buat tim kolaborasi bersama-sama Polda Jawa Tengah, Resmo Polda.
Terus kemudian Kapolres Surakarta, Kapolres Sukoharjo, dan Kapolres seluruh yang di Solo Raya, kita selalu update.
Ada sanak saudaranya, adiknya yang tidak pulang, tolong cepat dilaporkan ke kepolisian terdekat.
Dan info terkini ada satu lagi jadi 6, Mbak, ini, Mbak.
Itu pun di wilayah Serengan, Surakarta atau Solo, Mbak.
Ya, Serengan atau Solo tadi, Pak.
Bapak sebutkan beberapa lokasi ya Pak ya.
Kalau disebutkan dari jarak, berapa Pak jaraknya?
Bisa Anda gambarkan dari segi jarak penemuan satu potongan dan juga potongan lainnya?
1 kilo, Mbak, kurang lebihnya, Mbak. Baik.
Di antara semua potongan.
Baik, artinya untuk penyisiran selanjutnya akan diperluas lagi begitu ya Pak ya?
Betul, jadi saat ini dari kawan-kawan kita, dari tokoh masyarakat, dari masyarakat, TNI Polri maupun BPBD Kabupaten Solo.
Bekerja sama dengan Sukoharjo sedang bersama-sama bekerja, Mbak, izin.
Baik, Bapak sebutkan sudah juga tadi ditemukan.
Selain bagian-bagian dari tangan dan juga kaki, sudah diketemukan bagian kepala.
Apakah sudah diketahui, Pak, identitas dari korban?
Jadi tadi pagi juga saya dengan Bapak Kapolresta Solo, terus kemudian sama dokter forensik.
Juga melaksanakan otopsi awal berada di Rumah Sakit Moewardi Solo.
Tentunya itu untuk menentukan jenis kelamin.
Hasil yaitu jenis kelamin laki-laki.
Terus kemudian hasil secara umum tentunya dari forensik juga nanti sesuai dengan ranahnya.
Nanti hasil DNA ataupun yang lain secara forensik akan disampaikan dari pihak dokter.
Namun tadi sudah koordinasi kolaborasi dengan pihak dokter.
Bahwa yang ditemukan potongan yang di Solo dengan di Sukoharjo.
Itu memang betul-betul satu organ tubuh.
Dalam arti satu tubuh memang betul tangan kirinya itu sama dengan tangan kanannya juga itu memang utuh.
Jadi ini dipastikan bukan merupakan potongan dari beberapa orang.
Artinya dari satu orang saja begitu korbannya.
Jadi hasil dari otopsi tadi pagi dari pihak Polda atau Forensik Polda Jateng dengan pihak Rumah Sakit Mawardi.
Juga tadi pagi dengan Pak Kapolresta Solo bersama-sama menyampaikan ataupun menyaksikan bahwa itu memang betul satu orang.
Dan tangannya kanan kirinya memang udah sejodoh ataupun sudah pas, Mbak.
Baik, baik. Kita kembali ke belakang pada saat penemuan, Pak.
Kronologis penemuan oleh warga sebelumnya seperti apa? Bisa kembali Bapak jelaskan.
Jadi yang awal penemuan itu hari.
Minggu pukul 9.15 ada masyarakat yang sedang mancing.
Masyarakat sedang mancing, kemudian ada bau-bau bangkai.
Jadi demikian, bau-bau bangkai.
Terus kemudian masyarakat itu melaporkan ke warga setempat dan polsek terdekat.
Langsung mendatangi, mendekati yang bau.
Bangkai tersebut ternyata ditemukan tangan kiri, Mbak Ijin.
Baik, terima kasih Pak atas penjelasannya.
Kami juga berharap sama-sama akan segera diungkap siapa identitas dan tentunya juga pelaku dari kejahatan yang terjadi.
Penemuan potongan tubuh manusia.
Selamat sore, Pak Sigit.
Selamat sore, matur nuwun, tetap seduluran salawase.